Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi bersama saya Desi Fiftina.
Saudara, kedua orang tua Peggy Setiawan menjenguk putranya di Polda Jawa Barat.
Keduanya berharap kehadiran mereka bisa memberi dukungan kepada Pegi yang ditahan atas kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Didampingi kuasa hukumnya, Ibu Peggy Kartini mendatangi Polda Jawa Barat.
Kartini ingin bertemu langsung dan menguatkan Peggy dalam menghadapi kasus hukum.
Ayah Pegi, Rudi Irawan, juga menjenguk anaknya.
Didampingi kuasa hukum, Rudi membawa barang bukti yang meringankan yang akan diserahkan ke polisi.
Kabar terakhir juga nggak tahu, Pak, kondisinya. Tahu, ya, Pak.
Karena dia ada panggilan kerja, baru dia masuk kerja.
Jumat kemarin, polisi memeriksa tiga rekan Pegi.
Tiga saksi itu adalah Suharsono.
Alias Bondol, rekan kerja Peggy.
Sandi Ibnu Zalil, sepupu Peggy yang juga rekan kerja Peggy.
Dan Suparman, paman Pegi sekaligus rekan kerja.
Awalnya kuasa hukum ketiga saksi meminta Polda Jabar untuk memeriksa ketiga saksi di Polres Cirebon Kota.
Namun karena penyidik tak bisa ke Cirebon, Jumat siang tiga saksi berangkat ke Polda Jabar dari Cirebon untuk jalani pemeriksaan.
Polda Jabar fokus memeriksa saksi sebelum rekonstruksi dengan tersangka Pegi Setiawan digelar.
Sebelumnya saya meminta kepada penyidik Kanit, ya, Pak Denny, Kompol Denny Mukhtar, agar diperiksa di Cirebon.
Namun beliau menjawab karena beliau sedang piket.
Jadi beliau juga memohon kepada kami agar kami yang ke sana ke Bandung.
Kalau memang demikian ya kami ke Bandung.
Kemudian berbarengan dengan itu ya, setelah itu saya menanyakan, Pak, rekonstruksi kabarnya hari ini, bener nggak?
Saya bilang itu kabar itu bukan dari kepolisian.
Kami lagi fokus melakukan pemeriksaan-pemeriksaan.
Salah satu saksi yang juga akan hadiri pemanggilan penyidik, Suparman, bilang akan memberi keterangan apa adanya di hadapan polisi.
Yang merupakan rekan kerja sekaligus paman Pegi, yakin Pegi berada di Bandung bersamanya pada pagi hari saat tanggal pembunuhan Vina dan Eki terjadi pada 27 Agustus.
2016. Gemblung.
Mau jawab apa adanya aja yang pernah saya lihat dan ketahui, ya saya terangkan itu aja.
Apa yang diketahui Kang Parman tentang Pegi?
Ntar diungkapin sesuai pengetahuan yang saya lihat.
Kang Parman yakin Peggy ada di Bandung waktu itu?
Ya artinya pas kejadian itu ada sama saya gitu.
Iya, paginya ada, Pak, paginya ada.